Buka blokiran nomor Daddy sekarang.
Daddy kasih kamu waktu 1 jam dari sekarang untuk pulang ke rumah.
Kalau dalam 1 jam kamu nggak pulang,
Daddy akan cabut semua fasilitas kamu.
Gimana, Tak?
Ada nggak gerak gerik Mel yang mencurigakan dari tadi?
So far sih belum ada, Ren.
Makasih ya.
Tadi gue sengaja ke belakang.
Dan minta pelayan buat naruh cangkirnya di tengah meja.
Kalau Mel gak buta.
Pasti dia gak bakal ambil cangkir yang isinya hot americano.
Apalagi sampai nekat buat dia minum.
Kok nggak diminum, Mel?
The winner.
Aku
sinema berhenti kuat loi
Aku.

Kok gak jadi diminum, Mel?
Kan lo tau gue gak suka kopi.
Lo tau dari mana itu coffee?
Ya kan kopi baunya nyengat banget.
Gue buta-buta gini masih bisa cium kali, my prince.
Bodoh banget sih gue pakai mesen hot americano.
Yang bau kopinya nggak terlalu nyengat.
Kayak hidup gue yang sekarang, semuanya gelap.
Kalau menurut gue sih, filosofi kopi itu artinya beda dari itu.
Hitam itu bukan berarti kotor.
Dan pahit itu bukan berarti menyedihkan.
Semenjak gue buta ya gue merasa aja hidup gue udah selesai.
Pasti lo gak bakal sekuat gue.
Tapi tahu nggak, my prince, kenapa gue bisa kuat?
Karena gue merasa masih ada cinta yang perlu dikejar.
Cara lain buat jebak.
Mel. Tapi apalagi?
Kita cari Non Mel ke mana?
Kayak di persimpangan ya Pak Bos ya.
Saya lagi serius nih, Jo.
Saya nggak bercanda, Pak Bos.
Maksud saya di persimpangan itu.
Saya belum berani kalau ketemu Bu Nawang.
Kecuali saya bawa Mel.
Setelah apa yang dilakukan ke Putri.
Itu baru saya berani.
Berarti kuncinya normal, Pak Bos.
Saya mau cari Mel, Jojo.
Pinter dikit dong.
Kayaknya nomor saya di blok sama Amel, Jo.
Soalnya HP dia bisa ditelepon.
Dan WA-nya cuma checklist satu.
Aduh, pasti dia sekarang lagi ketemu sama pangeran nih.
Saya takut dia dijebak sama pangeran, Jo.
Soalnya tadi saya sempat dengar.
Dia teleponan sama pangeran.
Kalau gitu sekarang Pak Bos telepon.
Si muka playboy itu, Pak Bos.
Suruh dia nganter ke rumah.
Sebelum terlambat, Pak Bos.
Maksud kamu gimana sih?
Saya pernah mergoki.
Si muka playboy itu, Pak Bos.
Terus mau ngejebak lagi Pak Bos.
Bener juga kamu.
Saya telepon pangeran ya.
Nomor saya di blok juga sama si pangeran.
Berani-beraninya dia sama saya.
Coba Pak Bos telepon Putri deh.
Kalau Putri yang nelpon.
Pasti si muka playboy itu mau ngangkat.
Gak mungkin Jose telepon Putri.
Buat nanyain pangeran.
Mana mau dia jawab.
Bantuin mikir dong, Jo.
Dari tadi juga saya udah bantuin kali.
Kalau disuruh mikir melulu.
Lama-lama lurus rambut saya.
Ah, Pak Bos.
Saya baru dapat wangsit.
Nelpon Vanya atau Tasya.
Kalau yang lainnya.
Tebak siapa yang lagi nelfon gue?
Ya mana gue tau.
Om Raymond, daddy-nya Mel.
Ya mana gue tahu.
Tapi kan pasti ada hubungannya sama Mel.
Yaudah lo angkat.
Sebelum daddy-nya Mel marah.
Ntar kalau misalnya dia nanyain tentang Mel.
Bilang aja lo gak tau.
Orang lo gak sama dia.
Ya udah, gue loudspeaker biar lo juga tau.
Kamu lagi sama Mel gak?
Enggak sih, Om.
Kamu tahu Mel di mana?
Emangnya ada apa, Om?
Nanti kamu forwardin WA saya ke Mel ya.
Gue jadi kepo deh.
Lagi ada masalah.
Mel gak cerita sih?
Mel juga gak ada cerita sama gue.
Seriously, gue jadi kepo.
Gimana reaksinya Mel kalau tahu daddy-nya kayak gini?
Lo sekarang screenshot WA-nya Daddy Mel.
Coba aja waktu itu lo gak bikin gue kesel.
Pasti hidup gue normal deh.
Gue gak bakal buta kayak gini.
Jangan lama-lama ya.
Bentar doang kok.
Mel, buka blokiran nomor Daddy sekarang.
Daddy kasih kamu waktu 1 jam dari sekarang untuk pulang ke rumah.
Kalau dalam 1 jam kamu nggak pulang,
Daddy akan cabut semua fasilitas kamu.
Gimana, Tak?
Ada nggak gerak gerik Mel yang mencurigakan dari tadi?
So far sih belum ada.
Mendingan sekarang lu kejar tuh si Mel.
Gue gak tau sih.
Yang pasti barusan.
Dia habis dapat notif WhatsApp terus dia pergi keluar.